Pengamat politik Rocky Gerung mengakui memang dikirimi foto wajah lebam Ratna Sarumpaet.
Foto tersebut dikirim langsung oleh Ratna melalui WhatsApp Rocky Gerung.
Namun Rocky menekankan tidak mengetahui sama sekali soal hoax Ratna Sarumpaet yang menjadi viral.
Rocky Gerung menjalani pemeriksaan lebih dari 2 jam di Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Ia mengatakan penyidik mengajukan 10 pertanyaan.
Saat Ratna Sarumpaet mengirim foto wajah lebamnya, Rocky menyebut telepon selulernya tidak aktif karena sedang mendaki Gunung Elbrus di Rusia.
Ia baru mengaktifkan ponselnya pada 1 Oktober saat tiba di Jakarta.
Pada 20 sampai 30 September lalu, Rocky berada di Rusia.
Rocky mengaku tercengang ketika mendapat empat foto wajah Ratna yang lebam.
Ia menyatakan alasan Ratna mengirim foto tersebut adalah ia dan Ratna berteman.
Rocky pun mengakui sempat mencuit soal foto lebam karena Ratna Sarumpaet.
Sekali di Twitternya. Namun ia menegaskan langsung menghapus semua foto wajah lebam Ratna begitu mengetahui informasi tersebut.
Menerima foto, tapi saya menerima itu jelas dari WA Ibu Ratna Sarumpaet.
Tapi saya menerima tanggal 1.
Artinya dikirimkan sebelumnya.
Karena saya tukar SIM Rusia, jadi.
Konteks mengirimkan foto itu apakah ada kalimat-kalimat dari Bu Ratna minta bantuan Bapak sebagai pakar Enggak.
tidak nggak ada
Itu cuma kirim aja foto yang biasa beredar di media massa.
Jadi baru saya tahu bahwa oh konteksnya itu foto-foto tadi.
Jadi udah itu aja.
Seperti di Twitter, saya kan di Twitter waktu itu saya bilang.
Ya, saya respons sebagai orang yang merasa tercengang dengan gambar itu.
Jadi dibilang saya menyebar hoax.
Enggak, sebelum itu bukan hoax.
Hoax itu disebut hoax.
Telegram bikin konferensi pers kan begitu.